Di Garut, Jawa Barat, seorang mantan guru honorer membakar ruang guru dan ruang belajar SMP Negeri Cikelet pada Jumat pekan lalu.
Sejumlah dokumen dan fasilitas belajar siswa pun hangus dilalap si jago merah.
Identitas pelaku terungkap dari rekaman kamera pengawas pada tanggal yang sama, menunjukkan pelaku masuk ke sekolah sambil menenteng kantung plastik.
Pelaku nekat membakar gedung sekolah karena sakit hati upah mengajarnya tidak dibayar meski berulang kali ditagih.
Padahal uang sebesar 6 juta rupiah akan digunakan pelaku untuk menikah.
Akibat perbuatannya, pelaku dijerat pasal pengerusakan fasilitas negara secara sengaja dengan ancaman kurungan penjara 12 tahun.
Tim Liputan CNN Indonesia.